Dan tetap jaga jarak, tetap jaga jarak.
Kepadatan pemudik yang akan menuju Pulau Sapudi Madura ini.
Terlihat saat mengikuti rapid test yang digelar.
Kementerian Perhubungan Direktorat Hubungan Laut.
Melalui Otoritas Kesyahbandaran Tanjung Perak.
Di pintu masuk dermaga Pelabuhan Jangkar.
Situbondo, Jawa Timur, Kamis pagi.
Khawatir tak mendapat tempat yang nyaman di kapal.
Calon penumpang pun berdesakan.
Tak mengindahkan protokol kesehatan.
Di tengah pandemi COVID.
Monggo, Pak, yang berdiri, Pak, ke belakang, Pak.
pak mau gak
Petugas kepolisian dibuat kewalahan.
Lantaran calon penumpang feri ini.
Sulit diatur untuk menjaga jarak.
Bahkan sempat terjadi adu mulut.
Antara petugas dan calon penumpang.
Kursinya saya kan dia.
Nggak bisa duduk, Pak.
Saya justru ke belakang.
Takut ketinggal kapal atau gimana?
Enggak, bukannya gitu kan.
Saya udah duduk di sini.
Disuruh pindah ke belakang. Kan ketawa saya.
Kita dapat melihat.
Atau lonjakan-lonjakan penumpang.
Yang melalui pelabuhan embarkasi.
Jangkar ini cukup meningkat.
Di atas 100 sampai 200 penumpang.
Namun kapal yang tersedia sini.
Hanya dua kapal motor feri.
Yang dioperasikan oleh DDU.
Maka dengan demikian,
Dekhro.
membuat konsentrasi ke sini
Membuat konsen.
Ke sini untuk ya, untuk.
Memenuhi protokol kesehatan dengan.
Hingga Kamis pagi, ratusan pemudik
Yang menuju Pulau Sapu di Madura.
Memadati Pelabuhan Jangkar Situbondo.
Rapid test yang digelar pun membuat calon penumpang antre dan berdesakan.
Pelindo 3 berencana menggelar rapid test.
Bagi 50.000 orang di seluruh pelabuhan yang dilalui pemudik.
Mulai Situbondo hingga Ketapang, Banyuwangi.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.